Proyek kereta cepat Jakarta-Bandung kembali menuai kontroversi.
Terjadi pembengkakan biaya proyek dan investor terbesarnya yakni China Development Bank.
Dikabarkan meminta biaya tersebut ditanggung oleh pemerintah Indonesia.
Pendanaan proyek kereta cepat menggunakan APBN sebenarnya telah melanggar janji pemerintah.
Yakni tidak akan menggunakan duit negara.
Namun tahun lalu, pemerintah malah menerbitkan Perpres nomor 93 tahun 2020.
Sebagai pengganti Perpres nomor 107 tahun 2015.
Atas dasar itu, Presiden mengizinkan proyek kereta cepat bisa didanai oleh APBN.
Direktur Utama PT Kereta Api Indonesia sebagai pemimpin konsorsium BUMN proyek ini.
Pada 6 Juli lalu, di hadapan DPR memaparkan.
Biaya awal pembangunan KCJB sebesar 6,07 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 86,5 triliun rupiah.
Kemudian terdapat cost overrun atau pembengkakan biaya.
Sebesar estimasi 1,176 miliar sampai 1,9 miliar dolar Amerika.
Biaya bengkak itu berasal dari pembebasan lahan.
Dan relokasi jalur utilitas.
Selain itu, ada yang belum terencana dari 2017 proyek tersebut dimulai.
Yakni financing cost atau bunga dan biaya lain saat mencari pembiayaan.
Ditambah interest during construction IDCV dan praoperasi.
Sementara arus kas PT KCIC sudah menipis.
Dan hanya akan tahan hingga September mendatang.
Kalau perusahaan bukan kereta api merencanakan menjadi penyelenggara kereta api.
Ya pasti masalah.
Ini juga diawali dari kontraktor juga.
Nah, pada saat 2017, Pak, kesulitan juga gini.
Nah, kemudian berjalan 2019 itu keterlambatan karena pembebasan tanah, Pak.
Ini luar biasa.
Disampaikan oleh Pak Menteri BUMN, Pak.
Dan kemarin sudah dalam pembahasan menyeluruh.
Dan ini akan diberikan support, Pak.
Dan ini Pak, apabila ini tidak cair di tahun 2025.
Penyelesaian kereta cepat ini akan terlambat juga.
Ekonom menilai proyek KCJB ini harus didiskusikan dan dihitung dengan cermat.
Sebelum pencairan dana dari APBN dilakukan.
Namun harus ada komitmen tegas berkekuatan hukum.
Agar di kemudian hari tidak ada lagi permintaan biaya yang harus ditombok Indonesia.
Tapi tetap dari sini kita juga punya semacam threshold tertentu.
Jadi berapa besar porsi APBN itu harus ditulis ya secara

Di atas putih.
Jadi harus konkret.
Memang kalau kita tinggalkan ya mangkrak.
Tapi kalau kita lanjutkan.
Harus ada jaminan bahwa nanti APBN yang kita kerahkan ini.
Ya memang pada akhirnya konkret gitu kan.
Jadi jangan sampai kemudian nanti ada periode lagi.
Di mana pemerintah diminta lagi untuk menambah porsi APBN-nya.
Nah, ini kan menjadi masalah.
Dalam sejumlah kesempatan,
Kementerian terkait menyebut permintaan cost overrun ini.
Masih dalam pembahasan menyeluruh oleh pemerintah.
Namun jika mengacu pada kunjungan Presiden Joko Widodo di Beijing pekan lalu,
Sudah menghasilkan kesepakatan bahwa proyek KCJB akan terus dilanjutkan.
Namun masih belum jelas skema yang akan digunakan.
Sebelumnya, tahun lalu pemerintah telah memutuskan
Mengucurkan penyertaan modal negara sebesar 4, triliun rupiah.
Namun dana ini juga belum jelas kapan cairnya.
Dan dalam pertemuan dengan Premier League.
Saya berharap kita dapat.
Membahas beberapa perkembangan kerjasama.
Khususnya di bidang perdagangan, investasi, infrastruktur, keuangan, pendanaan, serta maritim.
Proyek kereta cepat merupakan gagasan Jepang.
Di era pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Namun tawaran kerja sama Jepang ini ditolak Indonesia.
Kemudian memilih tawaran investasi Tiongkok.
Yang dianggap nilai investasinya lebih murah.
Selain itu, Tiongkok memastikan proyek tidak akan menguras dana APBN.
Tawaran itu disetujui oleh Menteri BUMN 2014-2019 Rini Sumarno.
Dan melakukan MOU pada Maret 2016.
Hingga akhirnya Jepang menyampaikan kekecewaannya ke pemerintah Indonesia.
Semua berawal dari buruknya perencanaan.

padahal rencananya akan diuji coba pada tahun dua ribu dua puluh
Pada November mendatang saat momentum KTT G20.
Kita tunggu berapa besar dana APBN yang akan diambil oleh pemerintah.
Untuk memikul pembengkakan biaya proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.